Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Ditunjuknya Penajam Paser Utara sebagai ibu kota negara yang baru oleh Presiden Joko Widodo.
Membuat geliat penjualan tanah mulai marak.
Beberapa masyarakat sudah ditawari untuk menjual lahannya dengan harga yang fantastis.
Tanah yang banyak dicari yakni yang berada di pinggir Jalan Raya Penajam Pasar Utara.
Dan jalur Trans Kaltim yang menghubungkan Balikpapan, Samboja, dan Sepaku.
Harga tanah sebelum pengumuman per kafling ukuran 10 x 15 meter persegi dihargai 3,5 juta rupiah.
Tapi setelah pengumuman kini menjadi 25 juta rupiah lebih.
Hamparan dengan surat segel Rp25.000 per meter persegi saat ini Rp100.000 per meter persegi.
Sementara untuk sertifikat sebelumnya 100 sampai 200 ribu per meter persegi, sekarang 300 ribu sampai 500 ribu rupiah.
Bupati Penajam Paser Utara Abdul Mahafur Masud menyatakan akan menjaga ketidakpastian harga tanah.
Dengan menekan nilai jual objek tanah di Penajam.
Alasannya pemerintah ingin Penajam menjadi daerah maju dan berkembang.
Ya, ada sedikit kita menjual sebidang tanah kita ya untuk menambah usaha-usaha pekerjaan yang ada di tempat kami.
Masih banyak nggak orang yang minta carikan tanah di sana?
Wah, sangat banyak Pak dengan dibukanya keran khususnya penghargaan untuk Kabupaten Penajam Paser Utara dan juga Kutai Kartanegara.
Saya banyak menerima telepon untuk bisa mencarikan lahan di khususnya kabupaten kami.
Untuk masalah tanah ini sebenarnya sebelum isu pemindahan ibu kota negara ini.
Ibu kota pemerintahan Republik Indonesia.
Waktu saya dilantik, memang kami ini menginginkan bahwa banyak orang yang masuk di Penajam Paser Utara.
Untuk meningkatkan ekonomi.
Karena kan kita lihat sendiri nih, Penajam masih sepi ya.
Ekonominya juga masih kurang.
Saya memutuskan untuk menekan NJOP tidak naik.
Walaupun ada beberapa OPD-OPD saya itu yang mau menaikkan.
Karena saya rasa dengan menekan harga NJOP, maka investor-investor dari luar itu akan masuk.
Nah, dan ini masih kita lakukan regulasi ini sampai sekarang.